Faktanya tadi lo kampanye orang minta duit, amplop dan lain-lain. Siap.
Terbesit nggak di pikiran lo untuk kayaknya memang gue harus ngeluarin amplop nih?
Yang blusukan dikit banget, lebih sedikit dibanding 5 tahun lalu.
Gue kemarin habis hampir-hampir 2,5.
Tapi sekali lagi gue tanya ya, menyesal? Ya.
Makasih ngundang saya, Oji.
Jakarta polusinya lebih baik dibanding tahun lalu.
Kan gue naik motor dan MRT-an, jadi lebih bisa nikmatin Jakarta nowadays.
Jauh lebih menikmati hari setelah pemilu ini.
Iya, apa, puncak adrenalinnya udah lewat.
Oh, jadi sempat deg-degan juga ya? Ah.
Gini, gini. Capek fisik sih iya banget. Capek.
Dari kantor SCBD, boom langsung ke dapil.
Kadang-kadang Duren Sawit, kadang-kadang Kramat Jati, kadang-kadang Jatinegara.
Menariknya Ji, pas di 2 bulan mau pemilu,
Nggak deg-degan, kayak legowo aja.
Ya ini udah titik paling optimum nih.
Artinya syukurlah fundraisingnya aman target.
Syukurlah tim lapangannya bagus-bagus.
Dan gue juga sehat walafiat tuh tiap hari belusukan.
Ya udah nih gue bilang, ini titik optimum gue.
Tenang ya. Biasanya kan orang tuh faktornya tenang karena dia ngerasa udah gue siap menang atau siap kalah.
Atau gue tenang, kayaknya gue bakal menang nih.
Gue tuh tenang dengan kata-kata di kepala yang selalu nempel, kun fayakun.
Ini ya gue ngomong gini langsung keinget lagi, reminiscing memori gue kemarin.
Bahwa setelah pemilu gue kalah, gue ada sedikit, wah kok gini kok gitu.
Tapi 2 bulan terakhir sampai pemilu tuh ya tenang banget.
Capek tuh dengan jargon modal dengkul.
Apa sih sebenarnya definisi modal dengkul?
Setelah sekian bulan blusukan tanpa kampanye, jadi sekedar salaman aja, jalan kaki lihat wilayah gitu.
Kan nggak mungkin dong sebagai orang politik nggak boleh turun lapangan sama sekali 5 tahun.
Terus masa turun cuma 70 hari, kan nggak make sense.
Kan fungsi ya kader partai atau siapa pun turun ke bawah ke lapangan.
Nah, sering banget kan gue dimintain duit sama warga.
Semua nggak minta, nggak semua yang minta, sorry.
Gue bukan semuanya minta, tapi sering banget dimintain.
Terus dengan berjalannya waktu gue tuh dapat alasan ngeles yang enak apa ya?
Yang nggak terlalu Sok bener banget. Apa tuh?
Jadi akhirnya gue lupa di titik mana.
Kayaknya begitu ngomong itu tuh penerimaan dari warga masyarakat tuh lebih, ya lo kasihan banget sih lo gitu. Dan
Makanya pas udah berjalan sekian lama, sama tim mikir, kita bikin video kampanye apa ya gitu.
Terus ada yang nyeletuk satu.
Kalau lagi blusukan, ya udah lu caleg modal dengkul.
Tapi kan sebenarnya bukan hal baru ya, Mas Rian.
Periode sebelumnya juga lo melakukan hal yang sama ya?
Jadi gue membuat tim canvassing door to door.
Gue alat peraga kampanye cetak dan pasang lumayan banyak.
Tapi mungkin jurus yang malah jarang dipakai.
Jakarta mungkin teman-teman caleg lebih senang pertemuan.
Jadi makanya begitu gue turun ke masyarakat langsung.
Mungkin Golkar yang belusukan tuh sedikit ya.
Terus Wah, hah? Ada yang nyinyir nggak? Ada yang nyinyir nggak?
Malah ada satu momen yang buat gue agak kayak.
Di sebuah daerah di Duren Sawit.
Di hari itu lagi ada kedukaan di sebuah rumah.
Tradisi di situ yang gue juga baru pelajari.
Sesudah kedukaan itu nanti ada kayak bagi-bagi sembako.
Terus gue muter lagi ke arah kampung.
Padahal di rumah duka bawa sembako apa deh coba?
Baru ada kayak tradisi bagi-bagi.
Terus gue lagi pegang kartu nama kan sambil jalan.
Sambil dengan bawa sembako di motor.
Itu kalau ada kamera yang rekam itu kocak banget.
Dan gue pas digituin nggak kesel atau marah.
Karena maksud gue, anjir, komikal banget.
Tapi kan ada di konten lo yang ibu-ibu yang duitnya mana gitu. Ya, itu.
Jadi kultur dan tradisi sih.
Jadi kalau kultur dan tradisi terus-menerus caleg itu harus kayak Sinterklas.
Akhirnya kan caleg-caleg yang terpanggil hatinya untuk nyaleg.
Buat gue ya, makanya gue mau coba mendobrak mitos sebenarnya.
Makanya dengan hitungan gue kemarin, tentu optimisme gue buat menang.
Tapi cara modal hukum kemarin memang nggak sukses.
Dan apa pun alasannya gue nggak tahu.
Tapi kalau lo tanya gue dan semua orang nanya gue,
Memang ada beberapa event, terutama Natal tahun baru kan harga sembako pada naik.
Gue tuh paling anti ngasih yang gratis sampai hari ini ya.
Mudah-mudahan tahun depan gak berubah jurus nih gue. Tapi
Oh, berarti periode selanjutnya bakal nyalon lagi.
Don't know. If you ask me now, gue jujur nggak tahu.
Nggak tahu ya. Nggak tahu. Karena gue udah pernah ngerasain 2019 DPR RI kalah.
Pernah coba Batam pilkada independen.
Sekarang gue udah menurut gue optimum dan nggak kepilih.
Jadi gue, demokrasi itu kan hubungan dua arah.
Gue belusukan tiap hari kan, gue cinta sama politik.
Gue pengen ilmu gue dari hukum UI sama Lee Kuan Yew.
Tapi kalau publik nggak mau kan ya it's okay.
Atau jangan-jangan yang dibutuhin masyarakat bukan itu.
Apa nih kesibukan seorang Rian Ernest?
Jadi memang gue itu selalu jadi karyawan ya.
Sempat juga jadi asisten staf sus di istana.
Kebetulan gue ngebantu sebuah asosiasi lah.
Gimana caranya asosiasi ini berpikir supaya
Perkembangan EV ekosistem di Indonesia ini jalan.
Jadi kemarin pun selama gue tiap
Makanya kalau caleg biasanya kan juga masyarakat bingung.
Gue pikir lo cukup tenang karena lo berada di koalisi pemenang.
Kita ini kan belajar dari bawah lagi, Bos.
Ya tentu kalau lagi belusukan.
Fokus aja sih, pengen dapat kursi DPRD kemarin.
Ini udah permodal dengkulan paling optimal.
Gue mau muterin video yang menarik nih.
Nah, kita mau lihat dulu nih.
Ini cukup menyita perhatian gue.
Apakah angka segitu berhasil?
Ini udah yang terbaik. Ya.
Ini editannya nih.
Ini kita ke Ancol atau Puncak yang ini?
Mulai dari satu, dua orang, tiga orang.
Terus pas gue berikan target kunjungan ke rumah.
Dan gue memberikan remunerasi yang menurut gue cukup oke.
Maksudnya berpolitik di Indonesia untuk kerja lapangan tuh belum kayak Amerika yang bisa.
Volunteership-nya, volunteerism-nya luar biasa.
Kalaupun ah malas ya panas-panas gitu.
Jadi yang harus siap berjibaku mau stasi uang lelahnya.
Jadi dari mereka lah, mereka refer lagi ke temannya, tetangganya, saudara, jadi banyak.
Banyak dalam artian kalau dibanding tim ses lain.
Itu bisa ada 50, 100, 200 orang.
Mama tuh ada skill set dan ketangguhan dan keteguhan yang gue pun respect sih.
Ada kriteria-kriteria khusus untuk jadi relawan Rian Ernest?
Misi Bu, mau ngenalin caleg. Hah?
Mereka harus punya keteguhan hati buat tetap mau ngenalin.
Meskipun warganya tuh kok pengennya sembako.
Gue ngasih kayak gambaran-gambaran umumnya, terus tim yang nerjemahin.
By the way, berapa sih sebenarnya jumlah total suara kemarin pas penetapan berapa?
Jadi kemarin gue itu hampir 10
Ya, 10.790 sekian gitu ya.
Itu di internal Golkar gue adalah top.
Yang pertama, ini juga selamat ya, ini Mbak Alia Laksono.
Mbak Alia Laksono senior banget di Golkar, udah lama.
Nomor duanya juga ini hebat nih, ini juga apa orang Golkar lama lah.
Gue sama dia tuh beda 40 suara kalau nggak salah, 10 ribu.
Jadi Golkar di DPRD Dapil 5.
Dengan persentase nilai kenaikan jumlah suara Golkar tuh tidak berhasil.
Tidak mungkin ya bahwa dapil itu dapat dua kursi.
Ya karena memang menjadi dua kursi itu harus agak lumayan radikal peningkatannya.
Jadi untuk dapat dua kursi, Ji, itu harus I think 100 ribu suara.
Golkar 5 tahun lalu kayaknya 30 ribu suara, naik dua kali lipat, hebat 60
Tapi tetap nggak cukup untuk penghitungan Saint League.
Mas Ren ngelihat ekspresi ibu-ibu kayak gitu.
Karena mungkin teman-teman relawan itu merasa.
Ini kalau emang menang nggak pakai amplop, goks kali nih ya.
Mungkin ya, kalau gue menerjemahkan nuansa batin teman-teman relawan.
Dan teman-teman relawan ini kan juga ikut blusukan sama gue semua kan.
Gue juga nggak pernah pakai janji, tapi gue maunya kerja.
Mungkin mereka seneng kali bisa terlibat di bagian seperti itu.
Ya itulah kun fayakun, kun fayakun. Sempat.
Sempat mengumpulkan apa ya? Mengumpulkan tekad nggak sebelum berbicara dengan orang-orang ini?
Atau ya udah kita sama-sama menerima aja legowo gitu.
Jadi menjawab itu sebenarnya di Hamin 1 atau Hamin 2.
Kayaknya H-2 atau H-2 lah ya.
Gitu ya. Oh, ini kayak mau tenang, mungkin H-1.
Terima kasih teman-teman, kita udah kunjungin hampir 40 ribu rumah kali diketuk.
Terus ada yang nanya, "Bang, nanti nggak stop sampai sini doang.
Kalau gue kepilih ya teman-teman ada banyak nih, hampir 20.
Yang nggak semuanya mungkin bisa ikut gue kasih tanda kutip remunerasi bulanan.
Karena kan tim lapangan ini kan sebenarnya kan dengan tim ses lain, baik baik di internal partai atau lintas partai kan kadang suka agak kayak ceng-cengan gitu kan.
Ini nih menurut gue bilang sama tim, ini udah hasil terbaik.
Gua tiap hari turun, teman-teman juga tiap hari turun. Turun, teman-teman.
Ya udah paling best sih ini gitu ya, udah paling best nih.
Tapi kalaupun kalah, gue bilang nih ke teman-teman.
Karena takutnya teman-teman jadi ledek-ledekan atau tuduh-tuduhan ke caleg lain.
Kalaupun kita kalah, jangan pernah menyalahkan politik uang.
Kita udah berusaha terbaik dan kalah, ya udah jangan nyalahin, jangan cari alasan.
Apalagi nyalain, oh yang ono pakai ini, yang ono pakai ini.
Mungkin lo kesel dalam hati boleh, tapi keluar sebagai tim Rian nggak usah.
Karena kan sistem politiknya juga emang gak ideal.
Kalau kalah ya udah, ya udah gitu loh.
Secercah harapan lah dengan gaya dan metode cara lo berkampanye.
Cara gaya lo berkampanye yang menurut lo lain dari yang lain.
Mungkin ya, mungkin ya. Kita nggak tahu di luar sana ada yang sama dengan lo gitu.
Tapi berpengaruhkah dengan elektabilitas suara lo dan lain-lain menurut lo?
Ya gini, kalau kemarin itu menang,
Gue duit ada. Gue tuh lahir dari golongan menengah bawah.
Pada suatu ketika, waktu gue SMA tuh ditampung keluarga besar.
Di rumah gue sendiri suatu ketika itu pernah beras habis.
Jadi kalau lihat gue sekarang, perjuangannya panjang, perjuangannya panjang.
Dan kebetulan memang istri gue juga orang lumayan berada lah.
Gue nggak bisa pilih kan jodoh gue siapa gitu.
Kebetulan naksir perempuan yang cukup berada.
Dan justru karena cukup berada, gue sempet takut ngajak dia pacaran.
Dulu gua kalau gultik mau 3 piring nunggu ditraktir.
Dulu gue kalau mau banyak nunggu ditraktir dulu sama temen gue.
Kalau sendiri gue cuma ST doang sama itu sepiring.
Dua kan. Nah, jadi kembali ke tadi.
Kalau cara modal dengkul kemarin itu menang, memang ini imajinasi.
Gua politik tuh kan soal gila dan imajinasi kan.
Gue langsung ngajakin teman-teman politisi lain yang muda, berani gila.
Nggak punya duit tapi punya semangat, punya otak.
Tapi kan itu tadi, gua Rian punya bayangan, imajinasi.
Dan Tuhan udah ngasih, udah Rian, kamu nggak di situ.
Dan gue oke, siap Tuhan.
Hidup tuh penuh misteri, jadi ya jalanin aja.
Dengan banyak kejadian di lapangan, faktanya tadi lo kampanye.
Terbesit nggak di pikiran lo untuk kayaknya memang gue harus ngeluarin amplop nih?
Justru gue pernah kepikiran, wah, apa gue tanda kutip menjamin kemenangan gue dengan cara aneh.
Jadi gue ngobrol sama beberapa politisi gitu ya.
Terus gue langsung ingat di sebuah konten ada juga kok.
Teman bisa cari nanti sama Bang Novel Baswedan di YouTube channel dia.
Gue ngobrol sama dia, habis itu pas udah selesai, Bang Novel Baswedan tuh ngasih gue kunci kenapa dia tuh menjadi apa ya, orang yang ditakuti banget.
Kalau gue bilang Rian itu pengen transparan, nggak pengen korupsi, pengen betul-betul hubungan itu nggak transaksional.
Bahwa kemungkinannya kalah, ya udah emang ya udah mau gimana.
Daripada gue, pokoknya gue harus menang, terus gue melakukan itu ya.
Kalau gue mau nakal, setiap amplop yang gue sebar itu kan satu pembuktian gue ngelanggar undang-undang pemilu.
Undang-undang pemilu itu ada pidana ya loh, 4 tahun atau 5 tahun.
Gue tuh nggak sanggup hati tuh kalau ada kayak tiba-tiba.
Mungkin karena gue dilatih di hukum UI, bener-bener menurut gue hukum tuh ya bener.
Meskipun ya itu tadi, undang-undang soal bagi-bagi uang ada.
Kalau cuma etika mah nggak peduli lah orangnya kan.
Pinggir jurang barusan.
Jadi meskipun ini udah ke kali keduanya.
Lo melakukan hal yang sama dengan cara sama dan hasilnya juga sama masih.
Bahkan ini menurut gue kan one step closer lah.
Bahkan tadi lu bilang di atas lo tinggal berapa 40-an suaranya.
Jujur gue yang lihat lo juga lelah sih tapi.
Ini politik itu soal pilihan sih.
Ya, ini mungkin kalau politisi senior suka ketawa ini.
Menang bermasalah atau kalah terhormat.
Menang bermasalah atau kalah terhormat? Ya.
Lo mau konsisten atau enggak ya sebenarnya.
Kalau semua orang mendingan menang bermasalah.
Apa sih yang lo rasain perbedaannya dengan sebelumnya?
2024. Bedanya memang gue akuin ya, Ji.
Bahkan ini gue ngobrol dengan pengawas yang di lapangan gitu ya.
Mereka resmi dari bagian dari Bawaslu.
Kalau mau di share-share kan biar kita tahu aja.
Pas gue belusukan kok gue nggak pernah criss cross sama caleg lain atau tim ses lain gitu.
Dari 100 kali gue belusukan nih selama kampanye ini.
Sekali sama caleg, sekali sama tim ses.
Setiap kali gue mau belusukan, gue tuh kirim surat ke Polsek atau Polres gitu.
Jadi oh hari ini caleg Golkar namanya Rian.
Turun di RW sekian, RT sekian Jatinegara.
Jadi secara undang-undang pemilu kalau nggak salah.
Wajib memberitahukan sebelumnya ke Polres.
Nanti Polres koordinasi sama Bawaslu sama semuanya.
Pak, itu yang lain belum pada turun.
Kalau bapak-bapak kan lebih enak kan approachingnya.
Tahun ini, periode ini, apa tahun periode yang lalu?
Pemilu kali ini ya, dalam konteks
Gue ngutip aja riset dari Burhanuddin Muhtadi.
Dari tiga orang mengatakan politik uang itu wajar.
Apakah itu karena masa kampanye lebih pendek? Ya.
Yang gue lihat dan terverifikasi dari paling nggak satu report ya Burhanuddin Muhtadi.
Ya mungkin lebih keras.
Keras dalam arti ya mungkin logistik mungkin.
Kalau modal dengkul itu datang gitu ya.
Dan semuanya tuh jurusnya waduh waduh waduh waduh waduh gitu ya.
Dan gue makanya pengen coba fight.
Bukan berarti modal dengkul nggak bisa.
Emang lo nggak cukup merasa.
Emang lo kalibernya nggak cukup jadi anggota dewan.
Lain-lainnya itu gue anggap itu sebuah apa ya?
Di Kompas TV juga kalau nggak salah.
Tapi memang otot politik saya belum sekuat itu.
Untuk terpilih ke DPR RI.
Iya, pertanyaan kenapa dari DPRD ke DPRI.
Lo harus punya memang tim lapangan yang kuat.
Itu gue juga tiap hari belusukan.
Gue mungkin kerja lapangannya setahun kali ya dulu ya.
Udah jor-joran dan memang nggak kuat gitu.
Dan dalam dugaanku memang DPRD itu lebih realistis.
Ini kan soal garis tangan ya politik ya. Ya.
Realistically kalau kemarin itu gue stay aja di PSI,
Kata temen yang ngamatin big data.
Gue memilih pindah masuk Golkar.
Itu petinggi Golkar DKI udah bilang,
Orang kebakaran dia ke lokasi kebakaran.
Ya ngapain ke Najwa, ke Kompas lah.
Kenapa tidak mencoba buat mengkuatkan dulu otot politiknya?
Baru kemudian maju lagi ketimbang lo harus.
Ya, bukan tidak mungkin kan.
Berarti lu juga menghabiskan dana operasionalnya cukup tinggi selama masa ini.
Maka itulah yang membuat gue memutuskan 2024 gue pengennya DPRD fight-nya.
Jadi pengennya berjenjang gitu.
Dari yang melayani tiga kecamatan.
Tapi ya nasib berkata lain sih.
Ya, mungkin yang loss buat gue adalah mungkin waktu gue sama keluarga.
Jadi ada mereka semua itu rata-rata.
Ada yang kayak drop 2-3 hari bed rest.
Gue pun pernah ngalamin bed rest 3 hari gitu ya.
Ya jangankan caleg, kita pendukung aja bed rest.
Capek aja denger orang-orang ribut. Oh gitu, ribut.
Tapi lebih bad rest lagi pas after pemilunya sih sebenarnya menurut gue.
Mbak Rosi, Mas Budiman.
Nah, orang Indonesia kan suka cari apa hikmahnya.
Memang berat berpolitik secara waras dan sehat.
Dan tetap tidak putus asa.
Gue percaya cara buat membuat dampak dalam waktu singkat.
Partai politik itu membantu bidang eksekutif dan legislatif.
Jadi kalau lo gemes gitu ya sama kondisi bangsa dan negara.
Olahraga lo merasa nggak puas.
Ya lo bisa komplain di luar sistem atau lo masuk sistem.
Legislative game mungkin ya itu tadi bukan buat gua.
Tapi emang gue bukan pengen berpolitik untuk menjadi anggota dewan.
Dan mudah-mudahan ada tempat selalu di Golkar ya.
Beliau itu at least sudah kalau nggak salah di AMPI dulu ya dia dari.
Jadi secara jam terbang di Golkar itu masih ya ampun.
Berarti sampai sekarang lu merasa keputusan lu pindah ke Golkar tidak pernah salah ya?
Meskipun pada akhirnya satu koalisi.
Makanya untungnya gue tuh orang timur.
Meskipun muka gue londo begini, gue orang timur.
Orangnya Anies Baswedan, udah cukup satu orang aja.
Dan gue sadar kok dengan partai yang terdahulu.
Dan itu sering sekali diucapkan seorang Rian.
Permasalahan atau isu apa yang lo temukan?
Jatinegara, Duren Sawit, Kramat Jati.
Teman-teman generasi muda yang lulusan SMK.
Latihan kerja tuh ngajari berapa skill yang bisa segera diserap dunia kerja.
Tapi kalau di situ kita seminggu pelatihannya di arah Ciracas atau Pasar Rebo gitu.
Ini kalau mau dapat kerja mesti store ordal.
Jadi buat teman-teman yang jadi pekerja kontrak 6 bulan setahun pun.
Harus setor ke orang dalam.
Gue nggak tahu kalau sektor publik atau negeri gimana ya.
Berarti kan keuntungannya kecil banget ya.
Sama ibu-ibu terutama kebanyakan ngerasa KJP sekarang kok kena sunat ya gitu.
KJP dulu lebih banyak benefitnya, sekarang lebih sedikit.
Tapi ya buat gue pekerjaan sama pendidikan tuh penting ya.
Sama pendidikan itu sistem penempatan siswa juga kurang adil ya. Zonasi.
Karena konsekuensi dari pilihan kebijakan yang diambil Pemprov DKI.
Untuk mengatasi permasalahan kursi yang terbatas.
Ya udah deh, diprioritasin sama yang lebih tua dulu.
Anak lo umur 7-8 tahun.
Ya udah dia diprioritasin dulu gitu.
Mungkin anak yang umur 7 tahun lebih pintar jadi kalah gitu.
Mungkinkah Rian berinvestasi untuk meskipun tidak berada di jalur legislatif?
Tapi tetap konsisten menyuarakan tadi isu-isu tadi di dapil tersebut.
Dengan Rian ada di Golkar, masa nggak punya aksesibilitas sih?
Lebih pengen bikin itu ya, pelayanan hukum.
Ya misalnya teman-teman ngerasa undang-undang ITE nih bikin gue parno nih bang.
Atau cara daftar tanah gimana gitu.
How-nya kan karena ya gue butuh orang, butuh tim, butuh funding.
Ini baru sebulan setelah pemilu.
Ya kali aja kan kita kan pikir long term nih, jangka panjang. Ya.
Mungkin Rian akan kembali ke dapil yang sama dengan kontestasi yang sama.
Mungkin jalan modal dengkul bisa dimulai dari bahkan dari sekarang gitu.
Evaluasi mungkin buat seorang modal dengkul harus jauh lebih lama ya.
Mungkin 2-3 tahun jalan di lapangan gitu ya.
Kemarin gue cuma efektif kan 8 bulan. Betul.
Awal masuk Golkar gue diminta di Jakarta Utara dulu.
Dengan satu dua alasan gue memutuskan gue mendingan di Jakarta Timur gitu. Jakarta Timur.
Ada kita mengenang yang menarik-menarik dan indah-indahnya deh di dapil pada saat turun ke dapil.
Paling indah tuh kalau misalnya ketemu warga, khususnya yang udah lansia ya.
Yang nggak pernah seumur hidup ketemu caleg belusukan.
Terus kayak ngeliat kita tuh kayak benar-benar wah, kayak kaget.
Tersentuh gitu, terus ngasih harapan gitu dari tatapan matanya.
Makanya itu yang jujur sebagai politisi, blusukan tuh nagih.
Gue nggak tahu 5 tahun lagi gue nyaleg atau enggak ya.
Dan kalau menurut lo solusi ini perlu main panjang nyari ininya.
Dan orang tuh respect banget kok lo itu blusukan.
Jarang, jarang banget blusukan.
Padahal dulu sempat hype-hype-nya ya orang.
Blusukan terus jadi gubernur gitu.
Lah iya kan? Iya. Benar, benar. Suka belusukan ke sini-sini.
Tapi kadang hype-nya yang Pak Jokowi dulu buat.
Mungkin nggak terlalu baik diikutin caleg ya.
Mungkin takut dimintain duit kali. Iya, heeh. Nah,
Gue tolak-tolakin dengan cara halus gitu.
Seolah-olah ya kalau lo mau dipilih warga suka lo harus bawa sesuatu.
Mungkin itu udah terpatri sekian puluh tahun.
Atau didukung pengusaha hitam doang.
Cuma pengusaha kaya raya yang ya mungkin pengen nyari duit juga.
Atau ya pengusaha hitam yang nggak mau capek nyuruh orang aja.
Sampai 100 tahun lagi gimana?
Indonesia kualitas politiknya, kualitas legislasinya gimana.
Pada saat ada target undang-undang banyak banget, yang kecapai cuma berapa sih?
Itu yang mengilhami program fundraising lo kan sebenarnya.
Jadi menariknya adalah memang fundraising itu ya.
Kalau lo sempat lihat podcast gue yang sebelum sama Merian kan.
Tujuannya adalah supaya itu tidak ada motivasi.
Bahkan satu hari setelah terpilih gue nggak berpikir untuk.
Karena kalau lo udah pakai gitu duit segala macam.
Kira-kira kalau yang menang harus keluar berapa nih?
Menurut gue kira-kira ya.
Yang memang udah merawat jaringan sekian lama.
Cuma saya bisa kepilih kali ya.
Nggak putus asa dan tidak menyerah.
Sekarang kan udah punya kendaraan yang mumpuni nih menurut gue.
Gue tuh terlahir itu minoritas.
Sistem sistem politik kita mungkin satu ya.
Rasa gue lebih cocok di Protestan gitu ya.
Nggak gampang untuk jadi kepala daerah.
Pengen bikin dampak yang baik buat masyarakat.
Menurut gue dari ekosistem yang ada hari ini.
I think itu kalkulasi yang
Paling optimum dan paling masuk akal.
Sebagai orang Nasrani ya.
Ya pasti akan narasi putra daerah juga muncul kan.
Jadi gue tuh juga, ibu gue orang Kepulauan Riau yang pindah ke Jakarta.
Menurut gue soal identitas politik gue tuh mungkin nggak terlalu oke.
Rian itu adalah orang swasta yang kecemplung di politik.
Rian itu dulu nggak pernah politik praktis.
Dan bahkan nggak percaya sama politisi.
Sampai akhirnya ngelihat ada Jokowi sama Ahok.
Dan akhirnya gue dulu meninggalkan law firm yang gajinya dolar itu.
Karena gue melihat Ahok dan ngebantu Ahok.
Dan gue tahu pas gue udah kerja sama Ahok,
Buat teman-teman muda yang senang dengan.
Kemewahan, mungkin kemewahan semu.
Nggak mustahil sih orang bagus itu terpilih.
Realita gini, moralita. Lo zodiaknya apa sih, Yan?
Tapi cukup persisten orangnya gitu.
Gue tuh tipikal orang juga kadang-kadang udah dibilangin.
Tapi ya emang nunggu kejedot sendiri.
Dan itu ya itu gue banget sebenarnya.
Dan seneng challenge juga.
Gue nggak suka tuh jalan-jalan karpet merah gitu.
Karena gue dari kecilnya dari kelas menengah, menengah bawah.
Kita tuh terbiasa ya lu fight sendirilah gitu.
So, pertanyaan gue adalah what's next?
Atau sebentar lagi kita mendengar nama Mas Rian di salah satu kementerian sebagai tenaga ahli.
Atau di komisaris salah satu BUMN.
Ya, yang pasti sih gue itu tipikal orang yang kalau dikasih perintah.
Untuk berkarya, membuat dampak.
Diperintah Pak Ketum Airlangga dan apa senior-senior Golkar.
Ya gue orang bagian dari Golkar.
Kalau Golkar merasa gue bisa berkarya di tempat tertentu sih ya siap.
Tapi pertanyaan gue adalah berada di Golkar, di koalisi yang saat ini menang.
Yang pasti sih dengan bergabung di Golkar ya.
Buat gue, begitu gue belusukan.
Orang tuh kayak, wah, keren ya.
Jadi buat gue tuh leverage luar biasa sebenarnya.
Dibandingkan gue misalnya partai sebelumnya.
Makanya kalau kita Golkar DKI gitu ya di bawah Bang Zaki, kita yang muda-mudanya lebih bisa bareng fight.
Dan Bang Zaki ngasih tempat buat anak muda banget gitu ya.
Kita bisa bikin gebrakan yang lebih keren lagi sih.
Karena mungkin sekarang ini ya kita buka aja teman-teman juga kalau yang di luar sana berkomentar.
Ah, Golkar partainya tua gitu kan.
Ah, cuma isinya pengusaha doang gitu.
Justru yang teknokrat bagus dan yang fight yang bagus tuh.
Pertanyaan gue gini deh. Kalau ini kan Golkar suaranya paling tinggi nih.
Berarti kan jatahnya banyak dong gitu.
Nah, kalau seandainya ditawarkan.
Gue tuh hunger buat bikin impact-nya tinggi.
Jadi kalau ada posisi 1,
Pasti gue akan cari yang gimana caranya bikin daya dampak.
Saya selalu berterima kasih sama Mas Tito, Menpora.
Mungkin gue kepikiran perindustrian seru sih.
KPK keren, tapi KPK sekarang udah gitu ya.
Menurut gue sih area, jujur ya kalau tanya gue, Ji.
Area buat di-improve di negara ini banyak banget.
Tapi tadi yang top of mind lo adalah perindustrian ya.
Pada akhirnya gimana cara buka lapangan kerja? Buka lapangan kerja.
Yang diisi sama warga kita sendiri.
Dikasih pendidikan lebih baik.
Gue sih mikir itu sih, gimana caranya bikin.
Kue ekonomi kita lebih gede buat semua masyarakat.
Oh, suku bunga US lagi berubah.
Real kelihatan perindustrian sih. Oke.
Kedua itu gimana cara kepastian hukum kita lebih benar ya.
Polisi, jaksa, kan gue juga bukan polisi.
Tapi kalau ada soal kepastian hukum dibikin sih menurut gue.
Tapi kalau kepastian hukum yang nggak optimal.
Investor juga mikir dua kali mau di Indonesia.
Tapi gue lebih senang kementerian teknis ya.
Tapi kayaknya dampak itu dapurnya itu lebih panjang.
Kalau tanya gue, pilihan dan preferensi sih itu, Ji.
Makanya disampaikan ke Ketum Airlangga.
Di Instagramnya Mas Rian Ernest ngomongin soal gaji anggota DPRD.
Gaji anggota DPRD itu 90 juta lebih.
Dan fokus aja untuk layanan masyarakat. Correct.
Tunjangan rumah lah, tunjangan komunikasi.
Tunjangan apa, all and all take home pay segitu.
Bahkan lebih, I think 90 lebih dikit.
Lo udah nggak usah mikir usaha sampingan kan.
Fokus aja tindak lanjutin aduannya ke dinas, ke
Bahkan kalau turun wilayah kan dapat dana reses gitu-gitu kan.
Ya, tapi reses bukan buat lo pribadi.
Makanya ini menarik, ini menarik. Ini juga buat discourse kita ya, Ji.
Lo terpilih nih Oji jadi anggota dewan.
Reses Sosperda lo rajin, turun masyarakat rajin.
Tiba-tiba kampanye 70 hari menjelang pemilu.
Datang orang lain yang nyebar duit amplop.
Minimal lo kalah saing.
Bagus, antusias melayani warga.
Mungkin lebih fresh, mobilnya lebih keren, lebih shining gitu.
Ya ada beberapa teman gue yang kerjanya baik.
Banyak banget yang berguguran nih. Hah.
Incumbent-incumbent yang berguguran. Ya.
Beda konteks, beda area dan.
Populer itu kan gue nggak tahu dailynya seperti apa.
Sekarang penerimaan politik uang lebih tinggi.
Menganggap politik uang wajar atau tidak gitu ya.
Jadi itu permasalahan yang
Perlu dicari solusi juga sih menurut gue.
Nah, terus gue bilang ke anak gue,
Jadi lo emang gak harus menang terus.
Pada saat gue meninggalkan law firm ribuan dolar tadi.
Dulu masih hidup ya, sekarang udah berpulang.
Aduh Rian, ngapain sih kamu politik-politik gitu?
Itu memang nggak ada sama sekali keluarga politiknya ya?
Jadi tidak ada yang mengajarkan lo bagaimana berpolitik di keluarga.
Gue belajar sendiri dari majalah.
Dari saya umur 8 tahun.
Habis ini saya nyenggol majalah lain.
Jadi dari situ tuh gue udah seneng aja sih punya interest.
Dan tahu, oh, ada sistem di luar sana.
Gue dapet pelajaran tata negara dan gue suka banget.
Catatan gue tuh jadi catatan angkatan lah.
Jadi guru tata negara Pak Latif namanya dulu.
Kadang minta catatan gue untuk di copy di kelas lain gitu.
Emang hasil gua kontemplasi sendiri aja.
Sama apa informasi yang gue dapet terus gue olah di kepala gue.
Di luar arus, di luar arus, di luar arus keluarga dan maksudnya. Sebenarnya nggak aneh, Ya,
Suka punya pikirannya sendiri aja sih.
Gue suka denger juga dengerin Nadin Amizah gitu atau Dere sekarang.
Tapi orang anti mainstream itu jadi mainstream.
Tapi yang lo denger dan Nadin Amizah ya, benar?
Jadi tadi keluarga besar juga menerima.
Tapi keluarga besar gue dulu pas masuk politik heran.
Sekarang mereka udah tahu Rian ini idealis.
Ada aneh-anehnya juga nih anak.
Tapi keluarga juga tahu kalau gue politik juga bertanggung jawab.
Kayak gue nggak pernah bakar tabungan gue.
Dia nggak memotong piring makan anaknya, istrinya.
Telat bayar kuliah anak karena politik.
Apa saja sih hobi Rian selain di luar pekerjaannya?
Makanya habis bulan puasa ajak teman-teman gue naik gunung.
Jadi gue ada motor India.
Jadi mesti nunggu jalan agak kosong biar nikmat.
Tapi sampai sekarang yang tetap di Golkar Masih tetap. Oh iya, happy.
Gue masih dalam proses belajar sebenarnya di Golkar.
Siapa sih mentor terbaik lu di Golkar?
Gue sih definitely dengan setelah ngelihat hasil pileg gini sih.
Erwin Aksa juga top.
Bang Zaki Iskandar juga top.
Meskipun di pileg beliau nggak terpilih.
Tapi di DKI kursi DPRD Golkar yang tadinya 6 lompat jadi 10.
Itu di bawah Bang Zaki juga.
Banyak-banyak nanya, banyak-banyak belajar lah gue di Golkar.
Dengan hasil pemilu tahun ini, ternyata juga belum mampu membawa partai lama Anda untuk tembus threshold.
Teman-teman gue semua sampai hari ini.
Harus evaluasi lebih baik lagi sih.
Karena di dalam sana masih banyak teman-teman gue.
Banyak teman-teman gue yang lumayan idealis, lumayan apa.
Mungkin gue mau minta mungkin lalu pesan-pesan untuk pemilih lo di dapil lo.
Buat teman-teman yang milih saya di teman-teman saya yang di Duren Sawit ya, Kramat Jati Jatinegara.
Lumayan hampir 11.000.
Yang kita udah usaha terbaik tapi belum.
Mendapatkan kursi, belum bisa melayani di DPRD.
Karena percayalah, denger satu orang yang bilang di DM gitu.
Bang, gue milih lo itu buat saya tuh.
Jadi thank you, thank you, thank you.
Selamat menempuh hidup selanjutnya.
Baru ke sana gue nikah lagi loh.
Semoga kontribusi Rian tidak kendor ya. Thank you, Ji.
Sudah main di Kode, jangan bosan ya ngobrol sama gue ya.
Makasih banyak Sobat Kompas TV sudah menyaksikan program Kode kali ini.
Jangan lupa disaksikan konten Kode lainnya.